Pokoknya gue bakal gangguin kalian terus.
Kurang kerjaan banget sih batu bata.
Gimana ya caranya ngusir dia pergi biar gak gangguin gue sama Rizky?
Oh, buru-buru banget. Kenapa? Takut diganggu?
Atau lagi dikejar utang ya?
Di saat gue lagi jalan sama pacar gue.
Tadi pesan apa?
Yaudah, minum dulu ya.
Mana tuh si usus goreng?
Pelan-pelan dong minumnya.
Mau ngapain lagi sih batu bata ke sini?
Ini asem banget, gue mau lihat menu yang lain aja.
Oh, banyak ya.
Serius banget baca menunya.
Boleh saya ambil pesanannya?
Kalian berdua ngapain sih di sini?
Gue kasih tau ya sama lo.
Jelek banget tau gak gaya pacaran lo.
Masa perlu gue ajarin sih?
Kenapa usus goreng?
Lo bingung kenapa keberadaan gue ada di sini.
Lo tau artinya apa?
Dari cowok-cowok ngebosenin kayak dia.
Bete banget nih mukanya Rizky.
Pasti dia kesel karena gue berhasil tahu.
Kalau dia ngajak usus goreng ke sini.
Tinggal gue kerjain lagi nih.
Asli aneh banget.
Setiap saat, setiap waktu.
Batu bata selalu aja nongol.
Sengaja lagi mau bikin Rizky jadi marah.
tidak ada yang bisa diberi kesalahan

Bosenin banget kayak patung.
ihh batu bata
patung ngapain sih kesini
Batu bata.
Lo tuh ngapain sih ke sini?
Mm.
Pakai mau ngerjain Rizky lagi, gak jelas banget sih.

Lo tau dari mana kalau gue mau ngerjain dia?
lo baca pikiran gue
Gue udah tahu kali tabiat lo.
Lo tuh suka ngerjain orang.
Dan bikin hidup orang jadi susah.
Udah sana lo pergi aja.
Setahu gue, ini kan restoran umum.
Jadi siapa pun berhak ke sini.
jadi siapapun berhak kesini
Kecuali kalau dia udah beli restoran ini.
Tapi gue yakin sih dia gak sanggup.
Cuman gue yang bisa beli restoran ini.
Kenapa mau cabut?
Gue bisa ajak Putri ke tempat lain.
Jadi gue gak harus beli cafe ini.
Fix, manusia aneh.
Kita bayar minumannya di kasir.
Nih, gue langsung bayar di tempat.
Gue gangguin lagi deh.
Cie, gandengan terus.
Oh.
Kayak orang lagi kebingungan deh.
Gue bakal gangguin kalian terus.
Kurang kerjaan banget sih batu bata.
Ngusir dia pergi biar gak gangguin gue sama Rizky.
Oh, buru-buru banget.
Kenapa? Takut diganggu?
Atau lagi dikejar utang ya?
Di saat gue lagi jalan sama pacar gue.
Ngaku-ngaku sebagai pacar.
sok bikin gue jahit banget ya
senjuh kita sekarang kesehatan
Gue gak bakal nyerah.
Ngapain lo di sini?
Mau ketemu pacar gue yang cantik loh.
Susah ya debat sama lo.
Nah, gini aja.
Kalau emang lo ngaku sebagai pacar gue.
Berarti lo harus menuhin permintaan gue sebagai pacar lo.
Gue mau kita putus sekarang.
Oh, tidak semudah itu, Ferguso.
Boleh kalau lo minta putus.
Tapi itu ada syaratnya.
Lo harus main basket lagi sama gue.
Kalau gue menang, ya harus terima jadi pacar gue.
Tapi kalau lo kalah,
Lo harus terima juga.
Buat jadi pacar gue seutuhnya dan selamanya.
Kan kaki gue ini masih sakit.
Gara-gara tanding sama lo.
Makanya kalau gitu lu tinggal duduk manis aja.
Gak usah banyak reaksi.
Bukan pacar lu.
Ya masuk lah.
Ya gue harus ngasih tau nyokap lu lah.
Kalau mulai detik ini.
Saat ini juga.
Atta yang ganteng ini udah resmi jadi cowok lo.
Nggak usah masuk ke dalam ya.
Lo stay di sini aja ya.
Ini yang bikin gue demen.
Kalau lu udah maksa-maksa gini.
Ya udah, kalau gitu.
Kita cari makan di luar.
Gue belum sempat makan.
Tapi kalau lu gak mau nemenin gue makan di luar.
Gue makan di tempat lu aja.
Itu baru cewek gua.
Yuk, kita makan kan?
Lah kan pakai mobil.
Masa jalan kaki, Citra?
Yaudah kalau lo gak mau ikut.
Gue masuk ke dalam.
Gue tidur nih sekarang.
Tunggu, tunggu, tunggu. Iya.
Kenapa sih nggak ngebolehin gue buat ketemu sama nyokap lu?
Gue juga pengen kali dianggap sebagai pacar yang baik hati dan bertanggung jawab.
Jadi gak cuma tampangnya doang yang cakep.
Hatinya juga cakep.
Ih, lepas dulu.
Lo gak usah halu deh.
Lagian gue gak mau lo deket-deket sama nyokap gue.
Gemes banget sih kalau lagi kayak gitu.
Suka deh gue kalau udah mulai diatur-atur kayak gitu.
Bawaannya tuh pengen gimana gitu.
Jalannya sepi banget ya?
Kayak gak ada kehidupan gitu.
Gue cuma khawatir aja dan males juga kalau ketemu calon suami lu tuh.
Bawa-bawa gendong boneka.
Kalau cowok tuh jangan nakut-nakutin cewek.
Bener takutan.
Yaudah kalau gitu kita mau makan di mana nih?
Kita makan di tempat favorit gue.
Dan kalau lo emang anggap gue sebagai pacar lo.
Berarti lo harus makan makanan favorit gue tanpa protes.
Deal, oke, dengan senang hati gue terima.
Tuh, sono tuh udah deket.
Soalnya gue udah beberapa kali ngindarin dia.
Dia masih tetap ngikutin.
Bener-bener ya tuh anak.
Bingung gue gak ada habisnya.
Pacar lo lambat banget sih nyetirnya.
Lo gak usah rese deh.
Lo keluar dari mobil itu.
Masuk mobil gue deh.
Lo gak bete apa?
Masuk di dalam mobil yang nyetirnya lebih lambat daripada odong-odong.
Aneh banget.
Gak ganggu kita. Ki.
masih bekerja lagi sama kumbu
Dia tuh sengaja.

Kasian banget sih.
Ngambil keputusan buat diri sendiri aja gak bisa.
Apalagi ngambil keputusan buat lindungin pacar.
Masa gitu-gitu harus gue ajarin?
Aduh.
Lo tenang aja, Put.
Meskipun gue ngebut.
Ki, udah gak usah ngebut-ngebut.
Udah gue bilang dia tuh sengaja mancing-mancing lo.
Gue tau, Put.
Tapi kali ini gue gak mau ngalah begitu aja.
Gue harus tunjukin kalau penilaian dia ke gue salah.
Dua-duanya gak ada yang mau ngalah.
terima kasih udah nonton
Aku